Pak Eko tidak pernah menjual kurma miliknya.
Punya loyal customer yang jelas.
Have handed down the stories.
Yang berlaku saat ini adalah yang sudah tercatat dalam lembaran negara.